Berjamaahnya sama dengan laki-laki. Kalau mereka sholat bersama wanita semuanya. Oke. Nah ya, ini juga terkait dengan mengeraskan atau tidak mengeraskan bacaan sholat. Bacaan. Kan Mila tahu ya, sholat itu ada sholat jahriyah yang suaranya harus terdengar seperti maghrib, isya, dan subuh. Ya. Isya, subuh. Ada sholat yang namanya sirriyah, duhur dan asar. Sir. Asar. Kalau sholatnya wanita ini terdengar dengan lawan jenisnya, maka sholat perempuan itu selamanya bersifat sirriyah. Walaupun itu sholat maghrib, walaupun itu sholat isya, maupun sholat subuh. Kalau terdengar. Oke. Tetapi kalau perempuan itu hanya dengan perempuan, kan dulu kalau di Jakarta misalnya saya masih kecil, itu sering ada jamaah ibu-ibu semuanya. Iya. Nah kalau itu semuanya, maka dia boleh membaca secara jahriyah yang pertama. Yang kedua, sofnya balik seperti laki-laki. Yang paling afdol dan paling utama ada di sof yang paling depan. Oke, Masya Allah, menarik. Pak Kiai, ini juga menjadi pertanyaan saya nanti terkait dengan sutroh ya Pak. Iya. Karena kan berkaitan juga dengan syaf. Oh iya. Bagaimana melewati, apakah boleh atau tidak. Iya, iya, iya, iya. Nanti kita bahas di segmen berikutnya. Pemirsa jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali setelah jeda yang satu ini. Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Heboh Saf Salat Bercampur Pria dan Wanita. Bolehkah? Nah, bicara soal syaf lagi, yang juga sering menjadi pertanyaan dan banyak mungkin yang belum paham adalah terkait sutroh, Pak Kiai. Iya. Jadi sutroh itu sebenarnya apa? Jadi sutroh itu adalah batasan di mana saya menduduki tempat yang saya gunakan untuk melakukan pekerjaan yang dikatakan tiangnya agama yang namanya sholat. Sholat.
Saya sedang bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan di dalam banyak ungkapan ulama mengatakan bahwa sholat itu adalah mi'rajul mu'min.
Di mana dia memang bertemu dan bermunajat dengan Allah.
Oleh karena itu orang yang sedang mengerjakan sholat itu perlu kita jaga kehormatannya.
Oleh karena itu di dalam banyak hadis dikatakan melangkahi orang yang sholat, lewat di depan orang yang sholat, itu adalah pekerjaan yang memiliki resiko untuk mendapatkan dosa.
Bahkan di dalam hadis Nabi mengatakan kalau kamu sedang sholat dan ada orang yang mau lewat di hadapan kamu, maka kamu diperintahkan untuk menolak orang tadi.
Bahkan fal yuqatilhu, bukan dibunuh ya. Yuqatil itu perangi, artinya sangat kamu larang.
Itu dalam konteks menjaga kehormatan tempat sholat.
Nah, tetapi kemudian apakah kalau ada orang yang sholat kita tidak boleh melangkah di depannya?
Tentu tidak seperti itu.
Maka ulama mengatakan ada hal di mana kita boleh melangkahi dan lewat di depan orang yang sholat.
Adanya hajat misalnya.
Kebutuhan yang tidak bisa dia hindari.
Kebutuhan yang tidak bisa dia hindari, misalnya dia sudah batal wudhunya, batal sholatnya, misalnya ingin buang air kecil yang tidak bisa dia tahan.
Kalau dia tidak bisa menahan malah mendatangkan najis di tempat dia sholat, maka dia boleh keluar.
Walaupun resikonya dia harus melangkahi itu dan itu dibenarkan oleh agama.
Atau misalnya boleh jadi di tengah-tengah sholat dia ingat.
Kejadian yang bisa membahayakan jiwa, harta benda, misalnya kompornya belum dimatikan dan itu berbahaya.
Maka di situ kita katakan bahwa hifdzun nafsi, menjaga kehidupan itu lebih dikedepankan di dalam agama daripada hifdzuddin, menjaga kelestarian pelaksanaan agama tadi.
Nah, yang seperti tadi tentu hukumnya boleh.
Bicara tentang sutroh tadi itu.
Sutroh itu pembatas.
Ya, pembatas di mana saya ingin melakukan sholat.
Maka dulu Nabi kalau sholat itu ngasih batasan, bisa jadi batu atau benda apa pun.
Nah, sekarang juga kita bisa kita lakukan ketika kita berada di tempat yang orang biasa tidak menjaga kehormatan orang sholat.
Kita taruh benda misalnya tas, misalnya apa, kalau ada misalnya seperti tisu yang kita bawa, kita taruh saja.
Itu sebagai tempat di mana.
Saya sholat di situ. Dan itu tidak boleh untuk diganggu oleh siapa pun.
Tetapi kalau kemudian kita di tempat yang orang sudah mengerti kehormatan sholat.
Atau sudah menggunakan sajadah. Atau sudah menggunakan karpet yang ada garisnya.
Dan kita tahu bahwa kita tidak akan ruku sujud melebihi itu.
Maka kita tidak perlu lagi untuk menggunakan yang namanya sutroh.
Karena masjid di masa Rasulullah itu bangunannya tidak permanen seperti sekarang.
Kan hanya tanah dibatasi oleh pepohonan kurma misalnya.
Sehingga pada masa itu orang biasa berlalu lalang di sana.
Oleh karena itu Nabi katakan kalau kamu sholat kamu kasih sutroh.
Sehingga orang tahu itulah tempat kamu sholat.
Nah, itu yang terkait dengan sutroh tadi.
Oke, jadi boleh ya melewati itu, tapi itu tadi ada uzur.
Ada uzur, ada alasan. Dan.
Dan yang paling penting, kita yang tidak sedang sholat.
Itu yakin betul bahwa kita punya.
Kewajiban menjaga kehormatan, kedamaian, dan ketenangan orang yang sedang melaksanakan sholat.
Nah, biasanya nih Pak Kiai, dalam kondisi seperti itu misalnya.
Kita sholat berjamaah, ada satu jamaah yang mungkin keluar.
Jadi ada yang kosong nih.
Ingin maju jadi tidak masalah ya?
Iya, nggak masalah.
tinggal merapatkan shof lagi
Selama ada kaitannya gini loh.
Tentu ini berbeda-beda.
Terkait dengan gerakan apa yang dibolehkan ketiga orang melakukan sholat.

oh menarik itu
masih ingat kan
Kalau Imam Syafi'i mengatakan tiga kali gerakan itu batal.
Maka tetapi kemudian kita katakan bahwa gerakan ini adalah gerakan limaslahati sholat.
Kemaslahatan sholat.
Maka boleh, tapi jalan melangkahnya itu boleh jadi ya untuk kita menghormati semua pendapat ulama dalam fikih.
Saya tidak mengatakan bahwa orang yang langsung jalan itu batal.
Tapi saya juga menghormati pendapat orang yang tidak setuju.
Dengan orang yang langsung mengisi berjalan cepat.
Maka boleh jadi langkahnya itu kayak paski beraka.
Mau menyerahkan atau mengambil bendera dari presiden di 17 Agustus.
Satu langkah dia berhenti.
Satu, kemudian dia langkah terus sampai ke depan.
Nah, itu berkaitan dengan orang yang ada di belakangnya.
Kalau orang yang di belakangnya tidak juga maju.
Maka yang di sebelah kanan dan sebelah kiri.
Tetapi ini tidak dianjurkan kan.
Karena kemudian nanti akan menggerakkan banyak orang.
Nah, kalau dia yang sunnah yang menggerakkan, itu yang tentu yang posisinya jauh dari imam.
Jadi kan imam di depan nih.
Kalau saya ada pada tengah imam.
Maka yang sebelah sini merapat.
Semakin mendekat ke arah imam.
Tapi kan semuanya jadi bergerak.
Lain halnya kalau yang di belakang.
Boleh jadi yang dibangun ini sudah soft terakhir.
Maka dia maju ke depan.
Merapatkan dari belakang ke depan.
Atau dari kanan merapat ke kiri.
Dari kiri merapat ke kanan.
Itu semua boleh dilakukan.
Selama dengan gerakan.
Yang tetap menunjukkan kepantasan dalam sholat.
Jangan lari-lari kecil.
Ketenangan di sana.
Allah. Ini juga menjadi pertanyaan.
Dan mungkin sering kita jumpai biasanya.
Pada saat anak kecil pada saat sholat berjamaah.
Dan juga apa ya?
Namanya anak kecil kan kadang-kadang suka lari-larian, Pak Kiai.
Kadang-kadang juga akhirnya memutus.
Ini seperti apa sebenarnya baiknya?
Jadi yang harus dijadikan panduan.
Mengenalkan anak kepada masjid.
Dan memperkenalkan masjid kepada anak.
Itu adalah perbuatan yang mulia.
Tetapi menjaga kehormatan masjid.
Dan sholat berjamaah.
Jadi di sini harus seimbang.
Kalau anaknya mau dibawa ke masjid.
Maka pertimbangkan banyak hal.
Kondisi anak itu sendiri.
Kan dia tidak wajib ke masjid.
Jangan sampai anaknya baru datang dari luar kota.
Melakukan perjalanan mudik.
Dari pagi sampai jam 5 sore.
Ayahnya berjamaah ke masjid.
Jam 6 dibawa.
Di usia yang boleh jadi masih di bawah 5 tahun.
Maka anak ini tentu tidak tenang kan.
Ketiga, membawa anak ke masjid.
Itu hukumnya tidak akan pernah menjadi wajib.
Tapi menjaga kehusuan dalam sholat.
Menjaga kedamaian dalam sholat.
Itu yang harus.
Keyakinan dan kesadaran.
Jadi kalau ada orang misalnya.
Jangan dulu bawa anakmu.
Itu jangan diartikan loh.
Apa Anda tidak suka?
Kalau anak saya mengenal masjid semenjak dini.
Semangat keberagamaan itu.
Harus dibangun dengan ilmu.
Maka yang kedua.
Tanamkan dulu dong.
Pengetahuan tentang masjid.
Ini di rumah Allah.
Itu dulu tanamkan.
Kalau itu sudah ditanamkan.
Anaknya kemudian sudah mengangguk.
Kalau perlu diputarkan.
Dia punya pendidikan.
Kan juga banyak sekarang dalam bentuk kartun.
Itu anak diberi pengetahuan.
Setelah pengetahuannya cukup.
Di usia
Seperti perintah Nabi.
Dan selalu diingatkan.
Jadi dibawanya itu nggak langsung sholat berjamaah.
Di masjid di mana kita tinggal.
Itu ada pengajian.
Kalau hari Ahad misalnya.
Atau hari Sabtu.
Ada pengajian ibu-ibu.
Ini tempat kita sholat.
Tempat mencari ilmu.
Kan Mila bisa ngasih pengertian.
Kan itu tidak bisa dilakukan ketika sholat.
Tanamkan itu dulu.
Kalau anak-anak sudah biasa mengerti tentang itu.
Baru kemudian kita titipkan kepada bapaknya.
Atau yang sama-sama perempuan.
Dibawa sama ibunya berjamaah.
Tujuan memperkenalkan masjid kepada anak.
Itu memang tepat sasaran.
Hari ini enggak.
Kadang-kadang hanya ingin anaknya kelihatan ke masjid.
orang tua perhatikan
Perhatian sama anak.
Begitu anaknya dibawa ke masjid.
Berlarian di dalam masjid.
Tujuan yang mulia tidak terwujud.
Sementara mengganggu kehusuan orang di masjid.
Ini menarik sekali.
Nanti kita akan lanjutkan ya Pak Kiai.
Pemirsa, jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan masih akan kembali setelah yang satu ini.
Pemirsa, Anda masih
Kemuliaan dalam episode Heboh Saf Salat Bercampur Pria.
Dan wanita bolehkah? Nah,
Kembali kepada judul ini, Pak.
Tapi kan nggak bersentuhan karena jaraknya diatur nih.
Kan terkait dengan soft itu, aturannya bukan soal bersentuhan atau tidak bersentuhan.
Tetapi sof itu semakin dekat kepada imam, semakin rapat itu semakin baik.
Oleh karena itu, kalau kita lihat di banyak tempat, di banyak negara.
Saya tidak ingin dikatakan berdalil dengan menggunakan realita.
Tapi realita itu kan juga menjadi bukti ya. Bahwa itulah pemahaman yang dipahami oleh banyak orang.
Semua ulama ya itu memahami sof itu depan belakang antara laki-laki dengan perempuan.
Bukan di kanan dan di kiri.
Sekalipun itu memakai pembatas. Karena tetap dikatakan di dalam hadis itu.
Khairu sufufir rijal itu awwaluha.
Karena kalau sof yang seperti itu kan menjadi terputus sebetulnya.
Diputus oleh jarak.
Tadi. Padahal itu kan sof yang pertama.
Kan tidak kita lihat soft kelompok A dan soft kelompok B.
Tapi yang dilihat dalam berjamaah itu adalah soft pertama, kedua, dan ketiga.
Itulah logika yang dipahami bahwa sof itu depan dan belakang.
Jadi bukan kanan kiri ya.
Iya, dan merenggangkan saf itu hukumnya makruh.
Kecuali pada masa Covid. Dia menjadi wajib.
Karena untuk menjaga jiwa.
Biasanya kita sering menjumpai nih.
dalam sholat berjamaah di masjid
Kadang-kadang tuh orang tuh susah diajak merapatkan.
Ayo dong ibu-ibu, bapak-bapak maju.
Saya di sini aja gitu.
Itu yang saya juga tidak paham.
Mengapa orang kemudian menjadi seperti enggan untuk merapatkan soft ke depan.
Padahal soft yang di depan itu pahalanya beda dengan soft yang ada di belakang.
Apalagi waktu sholat Jumat.
Waktu sholat Jumat itu buat bapak-bapak.
Itu yang hadir pada waktu yang pertama, softnya ada di depan.
Itu kata Nabi seperti orang yang berkurban hari raya Idul Adha dengan unta.
Jadi sebetulnya kita ini setiap hari itu bisa berkurban.
Dengan cara mendekatkan diri kita kepada sof yang pertama.
Tetapi kita memang punya kebiasaan.
Sof itu selalu ada di belakang.
Kalau disuruh maju itu menjadi lambat.
Padahal seharusnya seperti itu.
Diusahakan safnya menjadi semakin ada di depan.
Padahal biasanya kalau kita melihat di Masjidil Haram ya.
Itu berebut orang.
Berebut, iya. Pengen di.
Pengen ada di shaf yang pertama.
Dan itu seharusnya yang dilakukan.
Selama dia tidak mencederai orang lain.
Dalam artian jangan juga dia berlari.
Seperti sprinter yang mau mengejar tempat pertama dalam lomba 100 meter di atletik itu.
Tidak perlu menyikut banyak orang.
Tapi dia cukup berjalan sewajarnya.
Dan dia mendapatkan saf yang pertama.
Jadi tetap keutamaan itu berada di sof yang.
Jadi kalau ada orang yang mengatakan.
Misalnya softnya itu boleh direnggangkan.
Ya, dalam renggang yang jaraknya bahkan bisa diisi oleh satu orang berjamaah.
Itu saya tidak pernah menemukan.
Pandangan ulama yang seperti itu.
Bahkan kalau kita lihat.
Kebenaran kewajiban untuk merapatkan sof.
Itu kan terjadi waktu pandemi kan.
Fatwa dari banyak mufti di negara muslim.
Untuk merenggangkan sof.
Banyak orang yang enggan juga kan protes.
Nah, ini kadang-kadang unik ya.
Kalau disuruh nggak dikerjakan.
Kalau dilarang dikerjakan.
Jadi banyak orang yang tetap memaksa untuk.
Enggak, sof itu harus rapat.
Padahal yang saya katakan tadi.
Rapat dan tidaknya itu bagian dari kesempurnaan.
Bukan dari syarat sahnya.
Tetapi karena kita sedang bermunajat kepada Allah.
Tentu kita ingin dalam keadaan yang terbaik.
Kita bersama Allah.
Maka safnya harus seperti itu.
Dan yang perlu kita berikan pemahaman.
Bahwa antara laki dengan perempuan.
Sof di depan dan di belakang.
Itu tidak pernah menjadi ukuran kemuliaan.
Tidak pernah menjadi standar pahala.
Kalau berarti safnya laki-laki itu.
Yang paling depan itu yang berpahala.
Ketiga perempuan menempati sof perempuan yang pertama.
Di situlah dia mendapatkan.
Itu tidak berarti kemudian.
Kalau laki-laki yang depan.
Nanti dapatnya emas 20 karat.
Gram misalnya.
kalau yang di belakang ini cuma delapan belas
Allah akan membagi rahmatnya itu tentu.
Dengan kebijaksanaan Allah.
Laki-laki ada yang di soft terdepan.
Itu mendapatkan pahala 100.
Maka perempuan yang ada di soft di belakang.
Bagian dari perempuan.
Dia juga mendapatkan pahala.
Tidak ada pengurangan apa pun.
Bicara soal salat berjamaah.
Ini juga menarik, Pak Kiai.
Kadang ada pendapat yang mengatakan.
Kalau perempuan kan enggak ya.
Dasar ini tuh yang kemudian.
Bagi sebagian kalangan ya memang nggak apa-apa.
Tapi di sisi lain karena
Kadang kan memang kita nggak bisa ya.
Dan tidak dalam kondisi ideal.
untuk melakukan sholat di masjid
bagaimana kemudian kita sebutkan
Ya, mayoritas ulama berpendapat.
Bahwa sholat berjamaah di masjid.
Itu hukumnya sunnah muakkadah.
Ada yang berpendapat.
Di masa seperti sekarang.
Itu kan dalam fikih juga lebar.
Ada orang yang memang punya kesempatan.
Untuk selalu sholat berjamaah.
Ada orang yang boleh jadi.
Dia harus berjamaah di rumahnya.
Kadang-kadang untuk mengimami.
Anak istrinya, keluarganya.
Atau kondisi yang membuat.
Pada kondisi tertentu.
Dia tidak punya waktu yang cukup.
Untuk meninggalkan pekerjaannya.
Dan sholat berjamaah.
Itu menjadi kekayaan.
Idealnya orang itu melakukan sholat.
Dalam kondisi berjamaah.
Tetapi boleh jadi.
Ada kondisi di mana istrinya.
Sedang kurang sehat.
Nah, sama dengan perempuan juga gitu.
Perempuan itu kan dulu dilarang.
Oleh Rasulullah ke masjid berjamaah itu.
Karena Rasulullah pernah melihat.
Kondisi yang tidak ideal.
Boleh jadi di situ ada pamer.
Membicarakan tetangga kanan kiri.
Kalau seperti ini lebih baik sholat di rumah.
Karena dia terhindar dari dosa ghibah.
Pamer dan sebagainya.
Tetapi kalau ini semua hilang.
Problem yang ditakutkan.
Maka ulama mengatakan.
Jadi jangan kemudian ada.
Kita seolah-olah kemudian menyalahkan orang.
Yang nggak bisa sholat berjamaah.
Dalam setiap ibadah.
Kita harus menjadi orang yang terbaik.
Tapi untuk mencapai sesuatu yang terbaik tadi.
Kita tidak perlu merendahkan orang lain.
Makanya kalau untuk perempuan.
Kalau bisa sholat di masjid.
Ya nggak apa-apa.
Sholat di rumah juga.
Lebih baik kalau dia memang kondisinya ada di rumah.
Dia khawatir kalau keluar menjadi gunjingan orang.
Gunjingan orang itu kan banyak sekali.
Mungkin kondisi sosialnya.
Atau ketika dia tinggalkan rumahnya.
Boleh jadi anaknya.
Yang masih kecil.
Yang menjadi takut dan sebagainya.
Itu ada banyak pertimbangan.
Dan yang terakhir.
Yang terakhir yang penting.
Dalam soal seperti ini.
Kita bertanya kepada nurani kita sendiri.
Jadi ini perselisihan.
Terkait dengan soft perempuan.
Laki di depan.
Kalau kita nggak bertanya kepada nurani kita.
Kalau kita bertanya kepada nurani kita.
Nurani akan mengatakan.
Bahwa itu semua tidak akan pernah.
Kehebatan seorang laki-laki.
Dan kekurangan seorang perempuan.
Itu tidak akan pernah terbayangkan.
Saya melihat istri saya sholat di rumah.
Sementara saya bukan cuma sholat di masjid.
Ngajar di masjid.
Saya tidak pernah merasa.
Bahwa pahala saya lebih besar.
Karena boleh jadi.
Yang di rumah itu punya pahala juga.
Yang tidak kurang besarnya.
Ada mungkin bapak yang menjaga sholat.
Anak-anaknya di rumah kan.
Dia sholat di rumah.
Karena anaknya belum bisa diajak ke masjid.
Atau belum mau.
Dia dorong dulu berjamaah.
Bicara dari hati ke hati.
Mendoakan kakek dan nenek.
Itu juga orang punya alasan.
Untuk kemudian sholat bersama keluarganya.
Di dalam rumah.
Jadi kita harus lebih.
dan pikiran ya
Dan pikiran ya, Pak Kiai ya. Jadi harus open minded juga.
Dulu guru saya gitu.
Bahwa pada satu masa.
Dia berangkat sholat malam.
Kemudian melihat ada orang yang sholat malam.
Dan ada orang yang tidur.
Kalau saya melihat orang yang sholat.
Bahwa orang itu sedang mengingat api neraka.
Maka dia takut dari api neraka.
Dan dia mengerjakan sholat.
Sebagai perisai dia dari neraka.
Tapi ketika saya melihat orang yang tidur.
Saya lihat orang tidur ini.
Karena ingat dengan rahmat Allah.
Maka karena dia ingat dengan luasnya rahmat Allah.
Dia tidur dengan tenang.
Jadi kuncinya berprasangka baik.
Kepada setiap orang.
Terima kasih atas ilmunya.
Terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Bisa menambah ilmu kita.
Kepada Allah Azza wa Jalla.
Dan juga Pak Kiai Muhammad Faiz undur diri.
Insya Allah kita akan jumpa kembali.
Pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.